Tanpa pengecualian atau WTP dari Badan Pemeriksa Keuangan, opini WTP ini diberikan atas kinerja Kemenkeu pada 2000.
Berdasarkan siaran pers Kementerian Keuangan, opini wajar tanpa pengecualian bagi Kemenkeu telah diperoleh sejak 2009.
Ini lantaran adanya penambahan pegawai baru di lingkungan Kementerian Keuangan.